Kita ke sorotan lainnya, Saudara, puluhan atap rumah warga berterbangan.
Akibat diterjang puting beliung yang menerjang permukiman di Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Banyaknya material bangunan rumah yang berterbangan membuat warga Desa Sukamaju
Selain atap rumah yang rusak, beberapa pohon tumbang dan menimpa bangunan warga imbas diterjang puting beliung.
Sekitar 30 rumah rusak dengan kerusakan rata-rata di bagian atap atau genteng yang tersapu angin.
Astagfirullahaladzim, ya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Sementara barusan sama Pak Kasi, Pak Kaur, saya sendiri mengontrol paling-palinglah.
Ya, kurang lebih barusan dikontrol 30 lah kurang lebih sementara.